Gunung Sinabung hingga Sabtu siang masih menyemburkan abu vulkanik.
Walau tertutup awan, semburan abu vulkanik dari puncak Sinabung terlihat jelas dalam video yang direkam oleh Carlo Ginting.
Warga Desa Gajah yang berada di lereng sebelah timur Gunung Sinabung.
Warga tidak merasakan adanya guncangan, namun letusan yang menyebabkan hujan abu terjadi setiap hari dalam pekan ini.
Intensitas aktivitas Gunung Sinabung yang meningkat membuat statusnya ditingkatkan menjadi awas.
Walau pemerintah telah menetapkan Sinabung dalam status awas, warga Desa Gajah masih beraktivitas seperti biasa.
Termasuk mereka yang bekerja di perkebunan yang sangat dekat dari puncak Gunung Sinabung.
Pasir yang dimuntahkan gunung api merupakan pasir kualitas baik karena mengandung silika.
Hanya saja debu yang baik bagi kesuburan tanah bisa membahayakan bagi warga.
Erupsi Gunung Sinabung menyebabkan
Hujan debu vulkanis di sejumlah desa di Kabupaten Karo.
Debu abu vulkanis yang baik untuk bahan bangunan dapat mengganggu pernafasan.
Ketika aktivitas Gunung Sinabung meningkat di bulan Mei 2016,
Sejumlah warga diungsikan agar tidak terpapar debu yang mengandung silika berujung runcing.
Ini harus dikosongkan.
Kurangnya kesadaran warga akan bahaya silika debu vulkanis sempat membuat jumlah pasien yang mengalami gangguan pernafasan di Puskesmas Simpang 4 meningkat.
Minggu terakhir ini ada peningkatan sekitar 80% jumlah kunjungan.
Dengan perincian penyakit infeksi saluran pernapasan atas atau ISPA itu lebih banyak, itu sekitar 80%.
Ada juga konjungtivitis atau infeksi mata yang iritasi dan cemas.
Petani di Desa Gajah, Kecamatan Simpang terpaksa memanen wortel lebih awal karena takut terpapar debu vulkanis.
Selain itu, untuk menghindari kerugian akibat debu vulkanis,
Dinas Pertanian Kabupaten Karo menyarankan petani menanam tanaman berdaun sempit dan berumur pendek, misalnya bawang.
Ternyata abu vulkanis yang dimuntahkan.
Memuntahkan gunung api merupakan hal baik karena abu vulkanis sangat baik untuk mengembalikan kesuburan tanah.